Apa aku harus bawa hasil medical check up yang kemarin ya?
Jadi biar dokter kan bisa baca.
Eh, tapi hasilnya kan aku tinggal di Bandung ya.
Ya kalau gitu aku harus ambil dulu dong.
Jadi setelah aku ambil hasilnya, baru aku check up ulang lagi.
Hasil medical check up mama kan aku simpan.
Oh, sama Dede Askara kangen sama papa sama mama.
pernah tidur banget gak
Mau sama papa, mau sama papa. Enggak. Sama papa, sama papa, sama papa. Pas pelan-pelan. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Dah, kakak naik dah.
Miss Kiki tinggal ya, Mas, Mbak.
Lah katanya tadi sama mama sama papa, kok ikut Miss Kiki lagi?
bapain dulu babain dulu
yaudah udah udah makasih iki ya
Tumben mau bobo di sini.
Keramas nggak tadi?
Ini nggak ada encusnya kok nggak keramas ini.
Kayak rambut mama.
Abi, terima kasih banyak ya.
Surprise-nya buat Elsa.
Makanannya, pelayanannya, terima kasih.
Sama-sama, Bu Sarah.
Semoga sesuai dengan selera Bu Sarah.
Saya suka semua makanannya.
Kamu lapar mungkin.
Syukurlah kalau gitu, Bu.
Habib, saya sama Sarah kalau gitu mau istirahat dulu di kamar.
Kalian ngobrol aja dulu di sini.
Bu Sarah, apa baik-baik aja, Bu?
Ini orang kenapa baik banget sih?
Nah, tolong kalian bereskan semua seperti semula.
Mulai dari dapur dulu.
Kok kaget banget ngeliat aku?
Ya mama kaget lah.
Kamu kok tiba-tiba masuk kamar mama terus manggil mama?
Papa lagi di kamar mandi kayaknya.
Biar papa aja yang temuin.
Mama juga capek sekali.
Salam aja buat Abimana ya.
Papa temuin dia.
Udah mau pulang?
Saya permisi dulu ya.
Sarah udah istirahat, jadi saya sendiri yang keluar.
Ya nggak apa-apa. Saya yakin pasti Bu Sarah capek. Titip salam aja.
Sekali lagi terima kasih buat surprise-nya ya.
Kejutannya sukses lebih. Saya benar-benar terkejut.
Ya, saya hanya pengen kamu senang.
Maaf kalau banyak ngerepotin.
Oh, sama sekali, sama sekali enggak.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Katanya mau tidur.
Katanya mau tidur, kamu tuh kenapa nggak tidur?
Ya, ini mau tidur.
Kalau tidur tuh merem matanya.
Kenapa masih melek gitu?
Tidur udah malem.
Gak usah ngejawab, gak usah ngomong, ngejawab terus.
Tidur, nggak usah bercanda.
mau tidur di kamar kamu sama saya
Tidur di kamar kamu aja.
Iya, biar kamu tidur.
Kasian Rena kalau ditinggal.
Hari ini mama ngelakuin medical check up ulang ya.
Ntar kita ke rumah sakit biar kita tahu, Ma.
Mama takut kalau sampai Elsa tahu, Nin.
Makanya setidaknya kita harus check up dulu sebelum dia tahu.
Supaya kita langsung dapat penanganan yang terbaik dari dokter.
Jadi Elsa nggak akan khawatir.
Khawatir dan gak akan bingung kalau mama tuh lagi sakit.
Ma, jangan diam aja dong.
Mama gak mau.
Jangan dong, Ma.
Mama setuju ya.
Nanti kita check up ke dokter.
Ya udah kalau gitu nanti aku jemput mama di rumah ya.
Nanti kita ke rumah sakit bareng.
Kamu datang ke sininya nunggu Elsa pergi dulu.
Mama gak mau kalau sampai Elsa nanti jadi tahu dan tanya-tanya mama sakit apa.
Berarti Elsa jangan tahu sama sekali ya.
Ya udah kalau gitu.
Yaudah nanti aku telepon lagi ya, Maya.
Mas Al sebentar lagi mau keluar dari kamar mandi soalnya.
Nanti aku mau bawa mama ke rumah sakit untuk medical check up, boleh?
Telepon kalau ada kenapa-napa.
Doain aja semoga semuanya baik-baik aja ya.
Yaudah kalau gitu.
Aku siapin keperluan kamu dulu.
Udah saya siapin.
Yuk, makan dulu sarapan yuk. Pak.
Elsa udah berangkat ke kantor ya?
Papa belum lihat, kayaknya masih di kamar deh.
yang mau ke mana
Kok udah rapi?
Ini Andin sebentar lagi mau jemput aku, mau nganterin ke rumah sakit.
Mau ngapain mau ke rumah sakit?
Mau ngapain ke rumah sakit, Ma?
Itu Andin, kakak kamu kan lagi program hamil.
Terus mama mau temenin ke rumah sakit.
Kenapa harus sama mama sih?
Kan ada Al. Mama lagi kurang fit loh.
Ya memang seharusnya Al, tapi Al itu lagi dibutuhkan di Maharatu.
Maharatu lagi ada masalah besar, jadi Al harus sering ke kantor.
Mereka butuh Al.
Ini aku perhatiin dari kemarin mama pakai baju tertutup terus, kenapa sih, Ma?
Ini mama lagi kurang enak badan.
Tapi udah mendingan.
Cuma kadang-kadang masih suka ngerasa kedinginan.
Mama udah dingin kayak begini udah deh, Ma.
Kenapa sih harus dipaksain mama yang nemenin Mbak Andin?
Jangan ngerepotin orang tua kayak gini.
Ntar papa bilang ya. Udah, tenang aja.
Papa kasih.
Papa juga bantu ngomong dong, Pa, ke mama.
Jangan pergi-pergi terus kalau lagi sakit.
Kamu berangkat ya.
Ya, nanti telat.
Jangan sampai terlambat masuk ke kantor.
Aku berangkat ya.
Ya Allah, hampir aja ketahuan sama Elsa.
Kenapa bawa mobil sendiri? Kenapa nggak sama supir?
Aku yang anterin Rena.
Nanti Kiki yang jagain Askara di rumah.
Kayak kamu ada meeting.
Aku gak mau kamu sampai telat.
Biar Rena sama aku aja.
Gak apa-apa kok, Ma.
Aku kan kalau sama papa hampir setiap hari.
Tuh, gak apa-apa.
Kok Rena juga gak masalah.
Malah Rena senang bisa berangkat berduaan sama aku.
Aku belum pernah bawa mobil bareng sama Rena loh.
Saya juga belum pernah disetirin sama kamu. Ya.
Nanti next time aku setirin ya.
Ntar aku anterin kamu ke kantor.
Ini beneran mau bawa mobil sendiri?
Boleh ya, Pa?
Boleh ya, Pak.
Oke kalau gitu.
Sini.
Aku seneng mama antarin aku ke sekolah berduaan kayak gini.
Mama juga senang antar Rena ke sekolah.
Mama gak bisa nemenin Rena sampai Rena selesai.
Karena mama harus ke rumah oma sama opa.
Ngapain ke rumah opa oma?
Aku nggak boleh ikut.
Kan Rena sekolah.
Nanti kalau Rena udah libur atau apa, Rena boleh deh main ke rumah Oma.
Sama opa.
Lagipula kenapa sih Rena senang banget main ke rumah oma opa, ada apa emang?
Soalnya aku pernah lihat Oma, Oma sakit.
Bahkan Rena saja sampai bisa ikut merasakan.
Makanya Rena doain oma supaya oma cepet sembuh.
Dan sehat terus bareng sama opa.
Biar Rena bisa main sepuasnya sama oma opa.
Pagi, ada yang bisa dibantu?
Hari ini kita di calling untuk meeting bersama Pak Aldebaran Alfahri.
Oh begitu, sebentar ya.
Mereka siapa sih?
Klien kali, agak gak mungkin sih.
Dari tampilannya aja kurang resmi.
Bisa jadi brand ambassador Maharatu.
Gak mungkin.
Tapi sih kalau dilihat, ya memang gak mungkin mereka jadi brand ambassador Maharatu.
Yang jelas, Pak Al akan mencari yang lebih dari jenayah.
Karena saat ini Maluka sudah berada di atas Maharatu.
Ditunggu ya, Mbak.
Iya, terima kasih.
Ini mereka yang cari Pak Al.
Selamat pagi. Mari ikut saya.
Silahkan, Mbak, ikutin Felis.
Makasih ya, Terima kasih ya, sama-sama.
Lapor nggak ya?
Ini bukan ya?
Iya Pak, tugas.
Selamat siang Pak Al, Pak Randy.
Mereka udah datang.
Pak Al, Pak Randy, kalau gitu saya tinggal dulu ya.
Sama-sama, Pak. Saya permisi.
Perkenalkan, saya Aldebaran Alfahri.
Ini tangan kanan saya, Abdullah Randy.
Dan yang tadi mengantarkan kalian itu sekretaris pribadi saya namanya Felix.
Perkenalkan, saya Harmoni.
Ya, Harmoni dan Isabel, terima kasih banyak atas waktunya ya.
Sudah menyempatkan hadir pada hari ini.
Saya nggak mau bertele-tele.
Saya mau bicara langsung ke poin terhadap kalian berdua di sini.
Karena kalian dari banyaknya brand ambassador yang lain, calon-calonnya dari Maharatu yang kami pilih adalah kalian berdua.
Kami dari Maharatu juga tidak mau stereotip.
Pada umumnya model itu kan pasti selalu tinggi.
Cantik, rambut panjang, langsing badannya.
Dan tidak semua perempuan seperti itu.
Tapi bukan berarti yang tidak seperti itu tidak cantik.
Karena cantik itu berasal dari sini.
Cantik itu karena kalian percaya pada diri kalian sendiri.
Makanya Maharatu ingin mengedukasi kepada semua perempuan yang ada di Indonesia.
Supaya mereka tahu cantik itu bukan dari putih kulitnya.
Bukan dari badannya yang tinggi, yang langsing.
Rambutnya yang bagus.
Tapi bagaimana bisa mencintai diri sendiri.
Bagaimana bisa percaya pada diri sendiri.
Dan tidak insecure terhadap apa pun.
Ini lapor nggak ya?
Kalau lapor, ntar.
boleh lebih yang kuat
Kayaknya mesti cari tahu dulu nih, baru.
Kamu udah mulai ngantor di sini?
Udah beberapa minggu sih, cuman memang ditugaskan Jessica untuk menggantikan Pak Bobi.
Karena Pak Bobi ditugaskan keluar kota.
Ya udah, aku ke ruangan Jessica dulu ya. Ada yang harus aku sampaikan ke dia.
Hubungan aku baik-baik aja kok sama Abimana.
Kita cuma temen kok.
Soal yang kemarin.
Yang aku minta tolong.
Kemarin aku sempat hubungin Pak Abimana.
Tapi beliau bilang.
Akan memberikan waktunya untuk meeting.
Tapi nunggu kamu balik dulu.
Nanti siang gue mau ketemuan sama Bimana.
Apa nanti coba aja ya gue tanyain ke dia.
Ya, nanti coba aku sampaikan ya ke dia.
Aku harus buru-buru ke ruangannya Jessica.
Udah ditungguin soalnya.
Mudah-mudahan ya Allah.
Selamat datang kembali di kantor ini.
Tunggu sebentar ya.
Biar saya telepon Pak Nino dulu.
Kita tunggu Pak Nino dulu.
Silakan duduk, Pak Nino.
Bisa langsung dibacakan laporannya Ibu Elsa mengenai kantor cabang di sana, bagaimana perkembangannya saat ini?
Baik, Bu Jessica.
Sebelum saya dan Pak Bobi datang.
Ternyata kondisi pembukuan dan administrasi tim di sana itu cukup berantakan.
Dan Pak Bobi juga berhasil mendeteksi kalau adanya korupsi di sana.
Ya, dari situlah kita tahu pemicu masalah utama di cabang kita.
Lalu ada kondisi urgent apa sampai mengharuskan saya langsung turun ke sana?
Apa kondisinya saat ini masih sekacau itu?
Udah, tidak sekacau seperti yang waktu saya datang pertama kali.
Tapi yang saya perhatikan.
Kalau Pak Bobi itu sedikit kewalahan, Bu, untuk menangani itu semua sendiri.
Dan kalau untuk saya sendiri ya, saya masih belum bisa menguasai itu semua.
Apa mungkin di sini Pak Nino berkenan untuk saya kirim ke cabang di sana?
Kalau tidak salah kemarin saya justru diwacanakan untuk menghandle yang ada di sini.
Betul, tapi saya lagi mempertimbangkan saja. Mungkin Pak Nino ingin suasana baru di sana.
Kalau aku dimutasi ke sana, kerja apaan yang ada di sana?
Terus perusahaan aku di sini siapa yang handle?
Ya, tapi kalau saya boleh minta pendapat, bagaimana pendapat Ibu Elsa jika Pak Nino dikirim ke sana?
Saya masih belum tahu kemampuan Pak Nino karena saya sebelumnya belum pernah bekerja sama.
Iya, baik. Maaf, saya hanya ingin menanyakan saja.
Baik, kalau gitu Bu Elsa, terima kasih atas waktunya dan ya hari ini sepertinya Bu Elsa boleh pulang dan beristirahat.
Karena kan Bu Elsa juga baru sampai kemarin, mungkin masih lelah. Bisa-bisa kerja lagi ya.
Silakan, terima kasih.
Ya, terima kasih.
Saya juga kembali ke ruangan saya.
Ya, terima kasih, Pak Nino.
Urusan aku di kantor udah selesai dan bisa langsung pulang.
Apa aku harus bawa hasil medical check up yang kemarin ya?
Jadi biar dokter kan bisa baca.
Eh, tapi hasilnya kan aku tinggal di Bandung ya.
Ya kalau gitu aku harus ambil dulu dong.
Jadi setelah aku ambil hasilnya, baru aku check up ulang lagi.
Hasil medical check up mama kan aku simpan.
Kan udah kasih sama Bu Tuti.
Ya kan sebaiknya aku ke dokter itu bawa hasil cek yang kemarin dong, Pak.
Ya jangan, Ma.
Maksud aku mendingan kamu check up sekarang aja.
Kasian juga Andin udah ke sini.
Katanya sebentar lagi udah dekat loh.
Sebentar lagi sampai.
Masa dia harus balik lagi ke Pondok Pelita?
Tapi gimana dong, mau gak mau harus kayak gitu kan?
Karena aku harus bawa hasilnya.
Hasil tes mama yang sebelumnya itu.
Mama tinggal di Bandung, Mama juga baru ingat.
Jadi kayaknya mama harus ke Bandung ngambil hasilnya itu.
Baru kita bisa ke dokter.
Sama Andin cek sekarang. Permisi.
Gue harus ikuti mereka.
Saya kurang ya.
Kita ke ruangan saya dulu sebentar ya.
Duh, gimana nih? Gue dipanggil ke ruangannya lagi.
Jadi gagal nih rencana gue ikutin sekaligus cari tahu siapa mereka.
Tapi gue masih punya satu cara.
Kenapa gua nggak tanya-tanya ke resepsionis atau ke Felis?
Oke, kami pesan itu aja. Nanti kalau ada tambahan saya panggil lagi.
Baik, Pak, Bu, kalau gitu silakan ditunggu pesanannya ya, Pak.
Terus gimana selama kamu di sana?
Kalau dibilang menyenangkan sih.
Bisa jadi ya, bisa juga enggak.
Ya, yang kita tahu kan.
Memang tempatnya itu indah ya.
Tapi sayangnya kan keluarga jauh.
Kayak ada yang kurang aja gitu rasanya.
Saya ke sana kan.
bukan dalam rumah
Dalam rangka liburan.
Saya paham banget rasanya di saat kita harus jauh dari keluarga.
Rasanya bener-bener gak enak.
Kayak ada yang ganjel.
Ya, seperti itulah. Pikiran kita jadi terbagi karena mikirin keluarga yang jauh.
Tapi sekarang semua itu udah selesai kan.
Sekarang kamu di sini.
Atau aku telepon Bu Tuti dulu deh ya.
Aku jadi kepikiran kalau kayak gini.
Udah gak usah.
Gak usah, Ma. Udah.
Kamu minta aja sama rumah sakit kopinya.
Kenapa sih, Pak? Emang aku nggak dibolehin ya ke Bandung lagi?
Aku cuma mau ngambil hasil tesnya doang.
Ada cara lain kok, Ma.
Gini Ma, jangan sampai nanti Elsa udah pulang dari kantor.
Sampai rumah kamu gak ada.
Kamu belum pulang, ntar nanya ke mana-mana.
Benar kata papa.
Kalau mama masih belum mau ngasih tahu Elsa, ya mama.
Menghindari Elsa untuk pulang duluan.
Ya, Mama tahu sendiri kan.
Kalau Elsa udah curiga, udah mau sesuatu, mau tahu.
Pasti nanyanya akan banyak.
Udah, kamu berangkat aja.
Ya udah, kalau gitu nanti kita minta salinannya dari rumah sakit ya.
Udah aku jalan ya, Pa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya udah Pak kalau gitu. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati di jalan ya.